Banyak inovasi alat kesehatan seperti ventilator, respirator, yang sangat berguna untuk para pasien COVID.
Dalam Rakernas Penguatan Ekosistem Inovasi Teknologi Badan Pengkajian dan Penerapan Teknologi.
Presiden menyebut saat ini dunia sedang memasuki masa perang artificial intelligence atau kecerdasan buatan.
Persaingan dalam menguasai AI sudah sama dengan kayak space war di era Perang Dingin.
Siapa yang menguasai AI, dia yang akan berpotensi menguasai dunia.
Ini kita kejar-kejaran.
Dan menghadapi perang AI saat ini kita memerlukan BPPT yang bisa memproduksi
Teknologinya sendiri.
Pengembangan kecerdasan buatan termasuk ke dalam strategi nasional.
Penerapannya sudah ada di mana-mana.
Mulai dari bidang teknologi, pendidikan, pelayanan publik, kesehatan, dan smart city.
Indonesia saat ini masih menduduki posisi ke-62.
Dari 172 negara.
Masih jauh di bawah negara tetangga seperti Malaysia yang duduk di posisi 28 dan Singapura di posisi 6.
Keterlambatan dalam infrastruktur digital dan ekosistem kecerdasan buatan menjadi permasalahan di negara dengan indeks skor yang masih rendah seperti Indonesia.
Namun melihat demografi usia produktif yang tinggi, hal ini sebenarnya bisa menjadi potensi untuk menambal kesenjangan digital.
Terutama jika direspon dengan cepat dengan pelatihan dan peningkatan di bidang sains, teknologi, teknik, dan matematika.
Atau yang lebih dikenal dengan STEM.
Imron Zuhri, founder Hara dan Databot berpendapat selama pandemi pemanfaatan kecerdasan buatan bisa tidak terbatas.
Namun, sebelum menuju ke arah itu, ada hal elementer yang harus diperbaiki.
Yakni pemerataan infrastruktur internet.
Saya pikir mulai jangan dengan paling basic itu dulu ya.
Saya pikir artinya kita baru sadar bahwa itu adalah hal yang menjadi hak semua orang kalau sekarang jadinya.
Dan kalau bisa gratis.
Gitu kan. Ini udah ada menyangkut masalah edukasi, kesehatan.
Negara dengan populasi yang sama-sama besar dan berusaha mengejar ketinggalan adalah India.
Saat ini India duduk di posisi 40 dalam AI Readiness Index.
CEO Trescon Mithun Shetty berpendapat banyak kesamaan antara Indonesia dan India.
Ia berharap kedua negara ini bisa saling belajar dari satu sama lain.
India has been doing a lot in terms of the COVID-19, in terms of policies and things that has helped them overcome the COVID-19.

There will be a lot of exchange programs in terms of ideas that governments.
Can exchange, and there is a lot to learn from each.
Other, and it will definitely open up new possibilities for both the countries.
Hal penting yang harus diupayakan adalah peraturan untuk kecerdasan buatan yang sesuai dengan standar nasional.
Regulasi penting untuk memastikan teknologi ini akuntabel, transparan, dan berguna bagi semua.